Setelah pisang goreng dan pempek masuk jajaran makanan terenak menurut Taste Atlas.
Kini giliran siomay Indonesia.
Siomay Indonesia menempati peringkat ketujuh Best Dumpling in the World.
Siomay lebih unggul dibandingkan gyoza dari Jepang.
Mandu dari Korea Selatan, dan tortellini dari Italia.
Peringkat ini ditetapkan berdasarkan angket yang disebar oleh Tes Atlas kepada sejumlah pengikutnya.
Tes Atlas adalah website yang memberi informasi tentang panduan wisata seluruh dunia.
Yang sering membagikan daftar makanan atau tempat wisata terbaik di berbagai negara.
Salah satunya Indonesia.
Siomay yang kita kenal berasal dari Bandung, Jawa Barat.
Makanan yang terbuat dari ikan, daging ayam, atau daging sapi yang dicampur dengan tepung.
Dan disiram bumbu kacang ini banyak dijual di warung kaki lima hingga rumah makan.
Sebagai pelengkap, siomay pun biasanya terdiri atas kol rebus, kentang, dan telur rebus.